Beragam tradisi unik digelar warga.
Dalam rangka untuk memperingati
Salah satunya di Maros, Sulawesi Selatan.
Tradisi Maulid Nabi dengan menggunakan
Miniatur perahu pinisi ini disambut.
Antusias warga yang berebut aneka makanan khas Maulid.
Dan informasi ini sekaligus akan mengakhiri.
Program kami CNN Indonesia Today.
Saya Iqbal Kurniadi, mohon pamit undur diri. Terima kasih Anda sudah bersama kami.
Selamat pagi dan sampai jumpa.
Ratusan warga yang sudah menunggu sejak
Sabtu siang saling berebut aneka makanan.
Khas Maulid yang dipasang di atas.
Miniatur perahu pinisi.
Beberapa warga bahkan nekat memanjat.
Hanya untuk mendapatkan makanan yang digantung.
Sebagai hiasan perahu.
Peringatan Maulid yang digelar oleh
Warga di Kelurahan Soreang, Kecamatan
Lau, Maros, Sulawesi Selatan ini.
Sudah berlangsung secara turun-temurun.
Setiap bulan Maulid.
Tradisi ini merupakan bagian dari
Tradisi warga di daerah Cikoang, Takalar.
Sulawesi Selatan yang mulai.
Menyebar ke beberapa wilayah lain.
Di Sulawesi Selatan.
Setiap tahun tradisi Maulid Cikoang.
Dinantikan oleh warga setempat maupun
Dari luar daerah.
Selain berburu makanan khas Maulid,
Tradisi ini juga dijadikan sebagai ajang.
Untuk saling bersilaturahmi.
Selain menggunakan miniatur.
Perahu pinisi yang dilambangkan sebagai
Budaya Bugis Makassar, keunikan tradisi.
Ini terdapat pada penggunaan bako.
Yang semuanya terbuat dari anyaman daun.
Kelapa. Hal ini dimaksudkan
Untuk tetap menjaga tradisi Maulid.
Yang kini bergeser dengan penggunaan ember.
Plastik, serta barang modern lainnya.
Ibu dapat apa, Ibu?
Bakul ya gitu ya.
Isinya apa sih?
Tradisi Maulid Nabi yang dikenal dengan
Maudu Lompoa Cikoang ini.
Diawali dengan sebuah ritual yang disebut.
Dengan makisiri atau berzikir.

Salawat Nabi dengan alunan.
Nada khusus sebagai ungkapan pujian kepada Nabi Muhammad.
Jadi secara umum tradisi ini.
Sudah dilaksanakan hampir.
Tahun, pengikut dari Habib di Cikoang begitu ya.
Warga yang menggelar tradisi ini merupakan.
Tarekat Cikoang yang dibawa oleh seorang
Habib dari Aceh bernama.
Sekitar abad 17.
Muhammad Bakri, Maros.